Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengimbau masyarakat untuk waspada selama terjadinya fenomena La Nina.
Mulai dari curah hujan dengan intensitas tinggi hingga angin puting beliung yang terjadi di sejumlah wilayah di Indonesia.
Banjir, tanah longsor, hingga angin puting beliung yang terjadi akhir-akhir ini menjadi peringatan.
Agar kita waspada terhadap cuaca ekstrim yang sedang terjadi di Indonesia.
Dikutip dari laman bmkg.go.id, fenomena ini merupakan dampak La Nina.
Berbeda dengan El Nino yang dikaitkan dengan pemanasan di Pasifik tropis bagian tengah dan timur.
Lanina atau La Nina Event merupakan anomali sistem global.
Di mana ada pendinginan yang tidak biasa dengan suhu melebihi minus 0,5 derajat Celcius di area yang sama dengan El Nino.
Akan tetapi kondisi topografi di Indonesia yang berbeda-beda membuat dampak La Nina di Indonesia.
Tidak seragam di seluruh wilayah.
Bulan November, Anda yang berada di wilayah Sumatera akan merasakan puncaknya.
Sementara Kalimantan bagian timur, Sulawesi, Maluku, Maluku Utara, hingga Papua.
Akan alami puncaknya pada Desember 2020 hingga Februari 2021.
BMKG juga memprediksi fenomena La Nina akan terjadi hingga Maret.
Dan untuk membahas lebih jauh lagi tentang kondisi cuaca.
Cuaca ekstrim, kita sudah bergabung bersama dengan Deputi Klimatologi BMKG, Bapak Herizal Hamzah.
Pak Rizal, selamat siang Pak.
Baik, Pak Herizal, ini libur panjang.
Warga pun akhirnya memilih untuk berlibur dan mendatangi daerah wisata-wisata di masa-masa seperti ini.
Namun hujan berkata lain, cuaca ekstrim akhirnya tetap harus tidak bisa dihindarkan.
Sebaiknya apa sih Pak yang harus diwaspadai di masa ini?
Apalagi warga memilih untuk beraktivitas semuanya.
Ada di luar rumah begitu?
Iya, yang perlu diwaspadai terkait dengan fenomena ekstrim La Nina sekarang ini adalah
Ancaman dari curah hujan tinggi yang dapat terjadi setiap saat.
Sehingga katakanlah dalam beberapa hari ke depan kita perhatian poin ini.
Kemudian saya kira catatan lain terkait dengan cuaca yang sekarang dan matahari ke depan.
Adalah adanya gelombang tinggi yang diprediksikan terjadi mulai di perairan Bengkulu.
Perairan Jawa bagian selatan hingga perairan di Nusa Tenggara Timur.
Saya kira ada dua ancaman yang harus diwaspadai.
Pertama tadi cuaca buruk berupa angin kencang dapat diikuti oleh hujan lebat yang dapat diikuti angin kencang.
Dan juga ancaman dari gelombang tinggi.
Oke, ini sumbernya ada di Bengkulu.
Namun apakah ini memang impact-nya begitu besar juga untuk wilayah-wilayah lain di Indonesia, Pak?
Lalu apa langkah antisipasi yang harus dilakukan masyarakat?
Ya, yang harus diperhatikan masyarakat.
Terus menerus mengupdate informasinya.
Saya kira masyarakat, saya kira mulai sekarang rutin mengikuti informasi di BMKG.
Baik itu melalui web atau melalui mobile app.
Jadi yang belum menginstal mobil apps BMKG, mulai sekarang silakan install BMKG.
Di sana nanti masyarakat bisa melihat perkembangan cuaca, juga perkembangan iklim.
Dan juga informasi kegempaan yang kita update setiap saat.
Oke, Pak Herizal, belakangan ini kita juga mengetahui terkait dengan fenomena La Nina.
Yang puncaknya mungkin sebentar.
Lagi akan juga sampai begitu di tengah-tengah kita.
Sebetulnya fenomena ini seperti apa sih Pak dan bagaimana terjadinya?
Apakah kita sudah ada dalam fase untuk menuju puncak lanina di masa ini?
Iya, La Nina adalah fenomena iklim global berupa pendinginan suhu muka laut.
Di Samudera Pasifik bagian tengah dan timur yang lebih rendah dari biasanya.
Nah, akibat dari kondisi seperti ini maka akan terjadi penguatan.
Angin Pasat timur atau timuran.
Nah, penguatan Pantai Timur ini berdampak pada peningkatan potensi awan-awan konvektif Indonesia.
Yang bisa membangkitkan hujan-hujan lebat.
Ini saya kira yang mungkin perlu diperhatikan terkait dengan La Nina.
Hal lain barangkali lainnya itu bukan hanya fenomena di Indonesia.
Jadi fenomena global, jadi dampaknya mungkin tercatat untuk daerah Indonesia.
Dan juga Australia Utara dan juga sebagian Asia Selatan.
Oke, impact langsungnya yang
apa yang terasa di kita seperti apa pak
Apakah hujan deras yang beberapa saat ini sedang terjadi dan ke depannya masih akan terus terjadi?
Sebagai salah satu proses terjadinya lanina ini di Indonesia?
Iya, betul. Memang impact langsung dari La Nina adanya peningkatan.
Akumulasi curah hujan bulanan dan musiman.
Jadi katakanlah untuk bulan September, Oktober, November yang terpengaruh dari La Nina menurut catatan kami.
Adalah sebagian besar Indonesia, kecuali Sumatera.
Nah, kecuali Sumatera, kenapa tidak pengaruh?
Karena Sumatera sekarang sedang memasuki menjelang dan memasuki puncak musim hujan.
Jadi dampaknya nggak terlalu kelihatan.
Tapi untuk wilayah kita yang di Jawa, sekarang kan awal musim hujan.
Musim hujan terkena warna La Nina sehingga musim hujan tampak lebih kuat dibandingkan dalam kondisi normalnya.
Di awal juga sudah kita lihat catatan hujan-hujan yang tinggi.
Oke, apakah ada potensi kuat banjir bandang begitu Pak misalnya terkait dengan fenomena ini?
Karena di beberapa daerah sudah mulai terjadi banjir, apalagi yang memang langganan.
Banjir di setiap ada hujan besar yang melanda?
Ya, kan saya sampaikan tadi dampak ikutan dari La Nina adalah peningkatan curah hujan.
Akumulasi curahnya baik bulan maupun musiman.
Nah, sebagai konsekuensi dari potensi curah hujan tinggi yang ditimbulkan oleh La Nina.
Maka ikutannya adalah potensi banjir, banjir bandang, dan tanah longsor.
Oleh karena itu mungkin kita hari ini harapkan pemerintah daerah bisa mempetakan daerahnya masing-masing.
Dan juga sekaligus memetakan dan mencari apa namanya langkah.
Antisipatif untuk memitigasi potensi negatif dari ikutan La Nina tadi.
Oke, Pak Herizal, untuk mitigasi bencana dari BMKG sendiri,
Apakah sudah dipetakan wilayah-wilayah mana saja yang paling potensial ini terkena dampak langsung?
Dari bencana ini ataupun badai besar ini, Pak?
Nah, dari BMKG saya kira mungkin kita menginformasikan masalah fluktuasi curah hujan.
Nah, saya sampaikan memang La Nina pengaruhnya tidak seragam, tergantung dari kapan kejadian. Karena kejadian
La Nina tahun ini mulai di bulan awal Oktober, maka kita bicara Oktober ke depan.
Nah, kita lihat tadi untuk Oktober sampai dengan November potensinya ada di bagian besar wilayah kecuali di Sumatera.
Tadi sampaikan Sumatera kenapa nggak terpengaruh karena sekarang sedang memasuki menjelang dan puncak musim hujan.
Jadi peningkatan nggak kelihatan.
Tapi di tempat yang baru memasuki awal musim hujan, maka dampak La Nina sekarang kelihatan.
Nah, secara historis juga dari catatan kami bahwa La Nina memang dampaknya berbeda-beda.
Tapi untuk wilayah Indonesia Tengah dan Timur punya dampak peningkatan curah hujan yang lebih tinggi dibandingkan daerah Indonesia lainnya.
Oke, berarti Oktober November ini rata di semua tempat kecuali Sumatera ya Pak ya. Bapak,
Oke, Pak Herizal, mungkin yang terakhir ini sebagai bentuk imbauan untuk masyarakat.
Apalagi ini sekarang sedang libur panjang, pastinya masyarakat memilih untuk beraktivitas di luar rumah dan berlibur.
Dari BMKG sendiri apakah ada bentuk imbauan untuk masyarakat agar lebih waspada terkait dengan cuaca ekstrim ini, Pak?
Iya, dari kami menghimbau barangkali masyarakat bisa memetakan daerahnya masing-masing.
Apakah punya histori longsor, banjir bandang, dan
Nah, tempat-tempat yang punya histori seperti harus diperhatikan lagi.
Karena kita tahu bahwa kadang-kadang bencana alam punya perulangan.
Nah, kita harapkan sekarang ketika informasi kita sampaikan lebih cepat, masyarakat lebih juga lebih dini memitigasi potensi-potensi ikutan dari tadi dari potensi lain.
Nah, saya kira kalau memang ini kita.
Kita patuhi, barangkali kita harapkan bencana tidak berdampak pada korban jiwa dan lain-lain.
Oke, Pak Herizal, yang terakhir Pak, mungkin untuk masyarakat yang ingin mengakses info langsung terkait soal ini, website ataupun aplikasi yang tadi Bapak sebutkan,
Agar masyarakat lebih mudah lagi untuk mengakses informasi terkait dengan cuaca yang ada di Indonesia, Pak.
Ya, secara umum bisa diakses di website BMKG, www.bmkg.id. Kemudian juga masyarakat bisa menginstal aplikasi mobil info BMKG di mobile app yang itu katakanlah bisa lebih fleksibel lagi. Jadi
Kita bisa melihat di sana ada prediksi, ada peringatan dini, dan juga ada perkembangan cuaca dan iklim yang bisa masyarakat pantau di mobil BMKG. Oke baik Pak Herizal, saya juga ikutan langsung mau download karena masih harus aktivitas.
Memantau cuaca. Terima kasih Pak Erizal sudah bergabung bersama kami di News Hour, Pak.